Selama satu bulan terakhir,
Pemandangan seperti ini yang terjadi di seluruh venue olahraga.
Di kawasan Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Tak ada lagi aktivitas warga berolahraga.
Yang biasanya ramai terlihat tiap pagi atau sore hari.
Stadion Renang GBK adalah salah satu venue.
Yang merasakan betul dampak dari kondisi ini.
Pada hari kerja di saat normal,
Pemasukan dari masyarakat umum yang datang.
Dapat mencapai 2 hingga 3 juta rupiah per hari.
Angka ini melonjak hingga mencapai 100 juta rupiah pada akhir pekan.
Belum lagi pendapatan sekitar 250 juta rupiah per bulan.
Dari belasan klub renang yang berlatih di sini.
Pendapatan udah otomatis ya nggak ada kita ya.
Jadi hanya untuk perawatan aja kita sulit sebenarnya gitu.
Jadi nggak ada pemasukan sama sekali sekarang.
Tapi perawatan di saat ditutup ini tetap ada atau gimana?
Tetap kita berjalan gitu, tetap ya.
Mungkin tadinya setiap hari, sekarang hanya 2 hari sekali.
Tapi tetap rutin kita pelihara setiap kolam.
Meski selama lebih dari satu bulan terakhir tidak ada pemasukan,
Namun pemeliharaan dan perawatan rutin terhadap venue.
Dan fasilitas yang ada di komplek GBK tetap dilakukan.
Hal ini bisa terjadi.
Karena total biaya pemeliharaan dan perawatan untuk tahun ini.
Sebesar 103 miliar rupiah sudah dianggarkan di tahun 2019.
Selama ini, uang hasil dari penyewaan venue cukup untuk menutupi biaya tersebut.
Backbone GBK itu Istora ya.
Karena kita itu terus terang tuh sampai akhir tahun itu.
Juga udah banyak yang booking gitu.
Rata-rata juga banyak konser musik.
Apalagi yang banyak booking itu konser dunia yang dari luar negeri.
Itu mereka langsung cancel.
Itu kita cukup terpukul sih.
Intinya sih abis COVID ini kita berusaha untuk geber gitu ya.
Karena mungkin untuk olahraga kita pemasukannya tidak sebesar non olahraga gitu.
Jadi mungkin non olahraganya yang nanti kita geber gitu.
Penyebaran virus corona dan pembatasan sosial berskala besar yang ditetapkan pemerintah.
Memang mempengaruhi kondisi keuangan dari GBK.
Statusnya sebagai badan layanan umum.
Membuat GBK harus dapat mencari dana sendiri untuk menutupi biaya perawatan dan pemeliharaan.
Erlangga Wisnuaji, Nedi Pranedia, Jakarta.